Ragam produk UMKM, inovasi, implementasi kebijakan menjadi suguhan dalam Showcasing Festival Ekonomi dan Keuangan Digital Indonesia 2000.
Agar masyarakat bisa melihat langsung pencapaian dalam pengembangan ekonomi dan keuangan digital.
Bagian dari rangkaian side event Presidensi G20, FEKDI 2022 turut menghadirkan ragam bahasan dan diskusi terkait pengembangan ekonomi dan keuangan digital agar masyarakat lebih cakap digital.
Selain memberikan literasi digital, momentum ini juga menjadi wadah sinergi antara Bank Indonesia, kementerian dan lembaga, serta otoritas terkait.
Sinergi tersebut diperkuat melalui gerakan sinergi ekonomi dan keuangan digital.
Betapa pentingnya transformasi digital ini. Kalau kita ngelihatnya di tiga aspek.
Digitalization dari citizen atau people, digitalization dari economy, dan yang ketiga digitalization dari government.
Bersama pemerintah, mari kita terus akselerasi transformasi digital Indonesia.
Para masyarakat, kami mengajak seluruh masyarakat untuk menikmati secara virtual.
Suguhan inovasi produk dan layanan para pelaku ekonomi keuangan digital dalam FEKDI 2022 ini.
Dalam pembukaan FEKDI, tentu antara pemerintah dan Bank Indonesia berkomitmen untuk peningkatan strategi dari sinergi.
Secara ekonomi maupun keuangan digital.
Dan saya berharap bahwa ini menjadi side event daripada G20 yang nanti akan memberikan solusi dan akan menjadi lighthouse bagi para peserta.
2022 juga menjawab tantangan multidimensi terkait pengembangan pembayaran lintas negara yang lebih cepat dan inklusif.
Oleh karenanya, Committee on Payment and Market Infrastructure atau CPMI terbitkan kerangka kerja internasional dalam pembayaran lintas negara.
Kerangka regulasi dalam mengatasi resiko terhadap aset kripto pun turut dibahas.
Bank Indonesia kini tengah menjajaki desain penerbitan Central Bank Digital Currency atau CBDC.
Dengan melibatkan dukungan juga masukan pihak industri.
Rencananya, Bank Indonesia akan merancang white paper pengembangan rupiah digital.
Insya Allah sebelum akhir tahun nanti kita terbitkan white paper lah gitu ya.
Konsultatif paper kepada publik sehingga publik juga tahu arah ke depan seperti apa dan juga memberikan masukan-masukan dari masyarakat, dari industri dan sebagainya.
Kemajuan sistem pembayaran merupakan tulang punggung perekonomian dalam menyokong upaya pulih bersama.
Yang didukung inisiatif Blueprint Sistem Pembayaran atau BSPI 2025 pun jadi game changer demi mendorong ekonomi yang berkelanjutan.
Tiga inisiatif pembayaran digital Bank Indonesia seperti QRIS, BI Fast, Snap telah berkontribusi bagi perluasan akses pembayaran ke semua lini masyarakat.
We know QRIS, QR Indonesian Standard, has been adopted by 20.6 million user with an
Additional 15 million new user targeted.
By the end 2022. We also have BFAST, our real-time, never sleep, and affordable fast payment system. We are
Already now have 50 banks as a participants with more.
To come. National Open API Payment Standard, SNAP, the newcomer, and will be soon implemented. This
Also will help to increase the competition.
Pengelolaan ekonomi memang sedang dihadapkan pada permasalahan global yang kompleks.
Dalam menghadapi masalah tersebut, diperlukan bauran kebijakan yang tak hanya terbatas pada kebijakan.
Moneter dan makroprudensial.
Namun, juga mengoptimalkan kebijakan sistem pembayaran.
Isu-isu tersebut dibawa ke dalam sejumlah diskusi dalam side event G20 July Series.
Yang membahas empat bagian besar untuk didetailkan.
Dan bagaimana menavigasi tantangan ke depan.
Selain itu, alternatif solusi yang dapat diimplementasikan secara global dibutuhkan.
Sebagai respon mengatasi perlambatan ekonomi.
Juga naiknya harga komoditas dan energi.
Hal tersebut digarisbawahi dalam gala seminar.
We've broadened our knowledge of the complexities of the international

Of how policies interact and can respond jointly in the face of
Pandemics, financial crises, and other local and global shocks.
We do have to approach macroeconomic and financial stability, growth.
And employment, understanding.
That only a comprehensive.
Approach can provide the foundation for stability for the future.
Ekonomi berkelanjutan merupakan salah satu